Nofriansyah Yosua Hutabarat atau Brigadir J belum juga menerima hasil otopsi. Menurut ayah Brigadir J, Samuel Hutabarat, sebelumnya ada rencana hasil otopsi akan disampaikan Mabes Polri kepada keluarga melalui pengacara. Samuel Hutabarat dan keluarga kini menanti kepastian.
Kepastian otopsi ulang. Sejauh ini, keluarga hanya memantau rencana otopsi ulang melalui pemberitaan media massa.
Mereka berharap otopsi ulang segera dilakukan dan pertanyaan keluarga tentang kejanggalan pada jenazah almarhum bisa terjawab.
Belum, belum ada.
Syarat otopsi ulang ini maunya jangan yang otopsi kemarin lagi.
Maunya dari rumah sakit yang independen lah dan tenaga-tenaga ahli forensik yang independen.
Pihak keluarga dibantu kelompok pemuda Batak Bersatu Jambi sudah memasang lampu di sekitar makam Brigadir J.
Di pemakaman umum Desa Sukamakmur, Desa Sungai Bahar, Kabupaten Muaro Jambi.
Tokoh agama sekaligus penasihat pemuda Batak Bersatu, Royanto Situmorang mengatakan,
Makam almarhum dijaga beberapa orang secara bergantian.
2, 4 orang maksimalnya. Kalaupun lebih tidak masalah setiap hari.
Itu dari mana, siapa yang jaga itu?
Yang jelas yang kita dari Pemuda Batak Bersatu.
Pengamanan makam ini sudah dilakukan sejak Rabu setelah keluarga melihat informasi tentang rencana otopsi ulang di media massa. Arven Kennedy, Muaro Jambi.